Ya, solusi mengatasi macet di ibu kota memang tidak pernah berakhir manis.
Ketika arus pembelian kendaraan semakin deras dengan kendaraan umum.
Massal dan panjang lebar jalan yang tidak sebanding.
Apakah perkiraan macet stagnan pada tahun 2017 di jalan-jalanan ibu kota?
Yang diungkap oleh Dewan Transportasi Jakarta akan menjadi kenyataan?
Bagi yang tinggal di Jakarta, jalan selengang ini adalah angin surga.
Hanya terjadi saat musim Hari Raya Idul Fitri.
Ketika setengah penduduk Jakarta dan seperempat warga komuter Jakarta mudik ke kampung halaman.
Pada hari biasa, ini yang jadi pemandangan setiap hari.
Solusi atasi kemacetan adalah untuk mengurangi jumlah kendaraan di jalan raya.
Tapi nyatanya, pertumbuhan jumlah kendaraan tidak dapat dibendung.
Karena transportasi massal belum mampu memindahkan pola masyarakat untuk berpindah.
Kita akan ERP, menyediakan bus yang banyak dan trotoar yang banyak.
Ya orang kalau begitu bubaran, kita lagi kerjain nih, bubaran dari stasiun kereta api Tanah Abang.
Ini trotoarnya bisa sampai ke daerah kota ini, daerah tengah ini agak lebar.
Jadi orang akan milih jalan.
Nah, terus busnya juga mesti siapin yang lantainya pendek.
Nah, bus-bus juga kita siapkan yang sekarang kursi dua.
Nanti minggu depan saya akan coba pakai.
Minggu depan mesti naik bus.
Saya akan coba dari rumah sampai ke balai kota.
Saya pengen kursi itu dua-dua pakai sofa, pakai busa.
Jadi kayak Metro Mini kan, dua-dua hadap ke depan, berdiri satu saja.
Nah, bus-bus ini mesti sampai ke sini.
Orang kalau ada busnya enak begitu, duduk nyaman.
Kayak bus luar kota 3.500 orang akan mulai pindah.
Ukuran tetap ya, Pak? Ada penambahan rute, Pak? Ukuran tetap.
Flyover tergantung posisi, tapi yang pasti kita mau menyelesaikan yang 9 koridor.
Belum terlambat atasi macet Jakarta.
Salah satu opsi adalah menambah lebar atau panjang jalan.
Berarti memberikan ruang juga bagi kendaraan untuk diisi.
Frustasi atau tidak, toh kendaraan bakal bertambah terus.
Bahkan pemerintah mendukung industri ini.
Setiap kemacetan kadang-kadang menguntungkan industri mobil sebenarnya.
Karena itu kita berbeda pandang di sini dari sisi pemerintah.
Makin macet, makin laku mobil itu sebenarnya.
Karena dulu orang hanya butuh satu mobil, karena macet butuh dua mobil.
Makin macet butuh tiga mobil untuk anaknya dan sebagainya.
Tapi saya kira itu bukan tujuan Anda semuanya.
Tujuan kita ialah bagaimana memberikan pemerataan yang baik kepada masyarakat kita semua.
Agar industri mobil memberikan keuntungan baik kepada masyarakat penggunanya.
Kepada pengusahanya, kepada industrinya.
Dan juga tentu bagaimana membawa kemajuan.
Baik kemajuan teknologi, kemajuan daripada kecepatan logistik.
Dan juga perdagangan.
Dan tentu kemajuan daripada pendapatan pemerintah dari segi pajak yang baik.
Tidak ada larangan membeli motor atau mobil.
Tidak ada larangan pula untuk mengendarainya.
Harapannya, belasan juta kendaraan dapat dikurangi.
Hingga 45% ketika transportasi massal menambah kapasitasnya.
Menjangkau warga dari Jakarta hingga daerah penyangga.
Harapan saya nih ya, kalau kita betul-betul bisa merestrukturisasi angkutan umum.
Memperbaiki konektivitas ujung dari yang perjalanan.
Kita bisa menaikkan itu jumlah penggunaan angkutan umum.
Barangkali hingga dari 30 hingga 40 atau ke 50 atau 45% kira-kira.
Dan itu saya kira sudah sangat baik kalau kita bicara.
Durasinya 3 tahun ke depan.
Itu baru harapan.
Setidaknya dalam 3 tahun ke depan.
Macet stagnan mungkin akan jadi kenyataan.
Siapa yang bisa atasi macet Jakarta?
Jika sudah begini keadaannya.
Silvano Hajid dari Kota Macet, Jakarta.